Ini menyebabkan ruang tunggu yang disediakan tidak cukup menampung calon penumpang.
Hingga hari ini PT Kereta Api Indonesia Daop 1 mencatat sejak 5 sampai 10 Juni sudah ada 143 ribu penumpang yang berangkat dari stasiun Senen.
Ada 26 rangkaian kereta api dan 8 rangkaian tambahan diberangkatkan dari Stasiun Senen.
Sementara puncak arus mudik dari Stasiun Pasar Senen diperkirakan jatuh pada 14 Juni 2018.
Setiap harinya rata-rata 28.000 penumpang berangkat dari Stasiun Senen ke tempat tujuan pada musim mudik 2018.
Yang menyebabkan ruang tunggu di stasiun tidak lagi bisa menampung calon penumpang.
Kebanyakan calon penumpang yang datang 3 jam lebih awal menunggu di selasar stasiun ataupun di depan pintu masuk.
Dan sekarang sudah ada rekan saya Silvano Haji di Stasiun Senen, Jakarta.
Vano, seperti apa kepadatan di situ? Wow, padat sekali di belakang Anda.
Ceritakan kepada kami apa yang Anda lihat dan Anda dengar di sana.
Dengar suara Anda.
Tapi yang jelas di sini tadi saya tersenggol beberapa orang yang sudah siap masuk ke dalam stasiun. Ini merupakan panggilan terhadap calon penumpang ke dalam peron 1 jam sebelum kereta berangkat.
Tetapi kalau misal kita bisa.
Lihat di sekeliling saya ini tepatnya di depan pintu masuk Stasiun Senen.
Saat jam berbuka, sembari menunggu kereta berangkat yang akan dipanggil sekitar 1 atau 2 jam lagi.
Para calon penumpang ini tidak kebagian tempat menunggu di ruang tunggu sehingga mereka harus menunggu di sini.
Meskipun saat ini Stasiun Senen sudah bebenah, artinya sejak tadi tempat ini sejuk karena ada water spreader.
Dan kemudian sirkulasi juga cukup baik.
Di sini meskipun kalau kita bilang setiap harinya rata-rata sekitar 28.000 penumpang ini berangkat dari Stasiun Senen.
Nah, kita coba tanya kepada calon penumpang yang sudah menunggu.
Tadi saya dengar mereka datang ke sini pada pukul 4.30 sore.
Halo Ibu, Bu Indah.
Saya mau tanya Ibu tadi berangkat sampai sini jam 4.30 sore, benar?
Iya, betul, 4.30 sore nyampe sini.
Kenapa sih Bu datang lebih awal? Berangkat jam berapa keretanya?
Karena takutnya nanti macet ya, kita nggak ngerti prediksinya nanti gimana.
Terus akhirnya kita udah berangkat awal-awal aja deh nanti daripada nggak kebagian keretanya.
Kereta berangkat jam?
Berarti masih sekitar 1 jam 45 menit dari sekarang.
Ini nunggu selama ini berarti buka puasa di sini juga?
Iya, buka puasa.
Ibu udah buka?
Pak sendiri, Pak.
Ini sekeluarga sama Bu Dwi.
Tiketnya gimana, Pak?
Ini dapatnya dari bulan apa, Pak?
Dari bulan April.
Dari bulan April itu pertama gagal, terus akhirnya pesen teman.
Dapat 47 orang pulang pergi.
Kalau bulan Maret kemarin sudah pesan juga?
Bulan Maret pesen tapi gagal.
Gagal karena gagal sinyal lah.
Sinyalnya kurang bagus.
Terus akhirnya bulan Aprilnya.
Bersama keluarga di sini dapat mobil ke Stasiun Senen gampang atau mudah, Pak?
Karena di Jakarta sudah mulai sepi kan, Pak?
Nggak ada tadi sekali booking langsung dapat.
Terima kasih banyak.
Satu lagi saya mau tanya ke Bu Indah.
Tujuan ke mana, Bu?
Saya lupa tanya tadi.
Tujuan ke Semarang.
Kalau ke Semarang ini berarti Ibu tambah kereta tambahan?
Iya, kereta tambahan dapatnya.
Tambahan dengan harga berapa, Bu?
rp tiga ratus per orang
Berarti satu orang 300 ribu kereta tambahan dan pesannya bulan April lalu.
Pesannya bulan April lalu.
Oke, Bu Indah, terima kasih banyak.
Nah, kalau saya bisa cerita sejak tadi ruang tunggu itu sudah penuh.
Dan juga beberapa spot atau beberapa area di Stasiun Senen ini juga penuh.
Banyak orang duduk di sini menunggu.
Mereka menghindari satu macet di Jakarta meskipun sekarang juga sudah sepi Jakarta.
Dan kedua masalah transportasi.
Tadi saya sempat bertanya kepada para calon penumpang bahwa mereka kesulitan mendapatkan transportasi umum ke Stasiun Senen dari tempatnya.
Misal yang dari Bekasi susah untuk naik kereta ke sini.
Atau yang dari Jakarta Utara menuju ke Stasiun Senen ini.
Nah, barusan itu tadi orang yang akan masuk ke pintu stasiun.
Nah, kalau saya.
Bisa ceritakan bahwa puncak arus mudik di Stasiun Senen ini saat ini yang saya rasakan ini sudah terlihat di Stasiun Senen.
Meskipun kalau kita bisa bicara stretching hari libur ini terlalu panjang jika dibandingkan dengan tahun lalu.
Sehingga setiap harinya distribusi calon penumpang yang datang ke Stasiun Senen ini juga mulai merata.
Penuh setiap hari di Stasiun Senen.
Kembali ke studio Putri.
Semangat melihat orang-orang mau pulang kampung tuh selalu bikin merinding ya.
Terima kasih Vano dari Stasiun Senen.
Dan demikian informasi Gomudik Update kali ini.
Anda sudah merencanakan mudik atau belum?
Nah, untuk Anda yang mau mudik, ingin mendapatkan informasi terkini seputar arus lalu lintas,
Jangan lupa download atau unduh aplikasi GoMudik CNN Indonesia.